Masa lu minta nyusul lagi ke sana? Gue nggak tahu, Tak. Kayaknya gue bukan stres lagi deh, tapi gue udah gila. Gue nggak ngerti sama pikiran gue sendiri. Jujur kalau gue di rumah sakit, gue nggak kuat banget ngeliat Mel makin dekat sama pangeran.
Aku pengen nebus kesalahanku dan berharap Rizky akan cepat pulang ke rumah.
Meskipun aku juga berat harus jauhin kamu.
Maafin aku kalau gitu.
Kalau hari ini aku masih maksa kamu untuk ketemu.
Aku ada masalah sama Pak Remon.
Dan aku nggak tahu gimana cara nyelesain masalah itu.
Karena cuma kamu temen aku satu-satunya yang bisa bantu aku untuk nyelesain masalah, Lin.
Masalah apa lagi, Lex?
Pak Remon marah banget sama aku.
Karena Mel berantem sama pangeran.
Mel kena kecelakaan dan matanya terancam buta.
Kamu tahu kan apa yang bisa dilakuin Pak Raymond sama kita?
Perusahaan kita bisa bangkrut, bisa hancur.
Dan aku gak mau kehilangan harta yang udah aku milikin selama ini.
Gara-gara.
Saat kayak begini kamu masih mikirin harta, Lex.
Kita kan udah mati-matian dapetin harta ini.
Masa mau gitu aja kita lepas?
Iya, tapi kita dapetin harta itu dengan cara yang salah, Lex.
Kita nggak mungkin mempertahankan harta kita kalau kita akan kehilangan anak kita sendiri.
Bagiku dua-duanya sama pentingnya, Lid.
Kamu terlalu egois, Lex.
Bener juga kata Rizky.
Kamu bukan orang yang tepat buat aku.
Karena kamu lebih mentingin harta daripada anak kamu sendiri.
Biar lo bisa nenangin diri.
Ntar juga capek sendiri kok.
Tapi gue gak mau hindarin ini.
Gue mau buktiin ke mereka semua kalau gue gak selemah yang mereka pikir.
Gue gak akan hancur atas fitnah yang udah mereka lempar ke gue.
Ini yang gue takutin, Put.
Kalau lo disalahin sama orang lain.
Itu alasan kenapa gue gak suka liat lo deket sama pangeran.
Ada apa sih sama kamu?
Kamu kok jadi berubah kayak gini?
Kamu jadi lemah sekarang.
Lydia yang aku kenal.
Itu Lydia yang sangat ambisius kalau bicara soal uang.
Kita udah ngelakuin segala cara.
Untuk dapetin harta semua yang kita milikin sekarang ini.
Sampai nyingkirin Pak Jaka juga.
Udah, Lex, cukup.
Kamu tuh terlalu naif.
Sementara kamu sendiri.
Sekarang yang kamu pikirin cuma Rizky.
Emang bener kamu egois.
Kamu gak mau berkorban?
Kamu gak mau kehilangan anak kamu dan juga harta kamu.
Sementara aku udah gak kepikiran tuh soal harta.
Yang penting aku bisa dekat dengan anakku sendiri.
Sekarang kita harus saling menjauh, Lex.
Karena pandangan hidup kamu dan aku udah beda.
Jadi kamu mau nyerah sekarang?
Kamu berhenti.
Kalau kamu gak bantuin aku nyelesain masalah sama Pak Remon.
Dan masalah ini jadi melebar ke mana-mana.
Bisa-bisa Nawang tahu semua rahasia kita.
Rahasia kita bahwa.
Kita sudah menyingkirkan Pak Jaka.
Dan kita sudah mengambil semua hartanya.
Itu yang kamu mau.

you tuh kalo aku sama sama berubah
Bye.

Terima kasih ya, Pak Remon.
Saya udah dianterin ke kantor.
Iya, Bu Nawang, saya yang bilang terima kasih harusnya.
Sepertinya perusahaan ini sudah tidak akan lama lagi.
Maksudnya Pak Remon?
Kalau nanti perusahaan ini sudah tidak ada lagi.
Bu Nawang pindah kantor saya ya.
Saya janji akan kasih Bu Nawang posisi lebih bagus dari posisi yang sekarang.
Nanti Bu Nawang tahu maksud saya apa.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Terima kasih, Bu Nawang.
Mel berkali-kali menyebut cewek asongan ini.
Saya yakin kamu sudah melakukan sesuatu sampai Mel kecelakaan dan menderita seperti ini.
Sudah lama kita tidak berhubungan ya, Pak.
Yes, sebenarnya ada yang mau saya bicarakan sama Bapak.
Awas aja kalau sampai minta balikan.
Gue ogah, sumpah.
Balikan apa ya maksud Citra?
Apa ada hubungannya sama suara hati Atta semalam waktu nganterin gue?
Cit, lo kenapa?
Put, titipin absen ya.
Gue gak masuk kelas hari ini, soalnya harus latihan basket.
Tapi gue duluan ya. Bye.
Citra kenapa sih?
Kok buru-buru banget kayak gitu?
Emang kalau udah urusan hati, susah ya.
Yuk. Eh, Ji, Ji.
Lo stres apa?

Lagi ke sana. Gua nggak tahu.
Pikiran gue sendiri.
Jujur kalau gue di rumah sakit.
Gue gak kuat banget ngeliat Mel makin deket sama pangeran.
Tapi begitu sampai di kampus.
Gue tuh pengen buru-buru ke rumah sakit lagi karena gue kangen sama Mel.
Ya elah, labil banget sih lo. Nih, gue tuh udah ngabsenin lu sama pangeran.
Sekarang tiba-tiba muncul, sujujung apa? Minta cabut.
Jangan bikin gue makin stres deh.
Udahlah, gue pusing, gue gak mau debat sama lo.
Mendingan sekarang kita ke rumah sakit.
Lagian jam kuliah kita juga masih adanya nanti siang.
Kita masih punya waktu, yuk.
Ogah, gue males ketemu si Om Jojo.
Ntar gue kalau ketemu sama dia, yang ada tangan gue dipelintir-pelintir tuh.